Dan tentunya tahun baru membawa harapan baru dari semua masyarakat.
Apa saja kira-kira harapan dari masyarakat bagi Indonesia di tahun 2017?
Kita akan lihat rangkumannya berikut ini.
Mengharapkan agar pemerintah serta seluruh elemen negara.
Agar bekerja secara keras untuk memperbaiki masyarakat terpencil.
Apalagi yang ada di daerah-daerah di timur sana.
Ya mungkin lebih bijak aja kali ya memfilter informasi.
Nggak gampang tersulut hoax gitu.
Jadi pinter-pinter milah informasi mana yang benar, mana yang buruk.
Pakai logika, jadi kita bisa menilai dibohongin atau enggak gitu.
Harapannya lebih kondusif dalam segi kenyamanan beribadah.
Keberagaman kita dan juga secara ekonomi juga lebih kondusif lagi.
Kalau 2017 sih pengennya sih akan lebih baik ya.
Misalnya di bidang hukum ada kepastian gitu loh.
Jangan cuma menerapkan hukum tapi ternyata nggak maksimal gitu loh.
Tahun depan masyarakat lebih bijaklah menyikapi hal-hal semacam itu.
Mestinya masyarakat melengkapi informasi.
Sedetil-detailnya, bila perlu cari fakta yang lebih banyak dari berbagai sumber.
Supaya tidak mudah terhasut atau terbawa hal-hal semacam itu.